Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Pembatalan Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20 berbuntut panjang.
Gubernur Jawa Tengah yang juga kader PDI Perjuangan Ganjar Pranowo.
Turut menolak kedatangan timnas U20 Israel.
Dianggap berkontribusi terhadap pembatalan tersebut.
Spekulasi pun muncul sikap Ganjar itu merenggangkan hubungannya dengan Presiden Jokowi.
Seraya di satu sisi Prabowo menyatakan sudah masuk dalam tim Jokowi.
Apakah ini momentum peta politik 2024 akan berubah?
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang sudah hadir di studio.
Saya perkenalkan satu-satu. Dari yang paling kanan ada Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Habibur Rahman. Selamat malam.
Selamat malam, Assalamualaikum. Bang Habib.
Waalaikumsalam. Ada politikus PDI Perjuangan Bang Adian Napitupulu. Selamat malam.
Selamat malam, Merdeka.
Ada deklarator Ganjarian Spartan, Bang Ade Armando, selamat malam.
Bang Ade, oke, sehat?
Sehat, oke. Dan masih bersama dengan Direktur Eksekutif Indikator Politik, Mas Burhanuddin Muhtadi.
Dan seperti biasanya teman-teman mahasiswa kita undang untuk bergabung melalui sambungan virtual.
Ada Himpunan Mahasiswa Ilmu Pemerintahan Universitas Singaperbangsa Karawang.
Nah, ini banyak yang ikut malam ini karena pasti banyak yang pecinta bola.
Selamat malam teman-teman.
Pada pemilu 2024 ini berhak bersuara.
Nanti berhak mengkritik, menyatakan pendapat, bertanya juga kepada para politisi di sini.
Terutama soal batalnya Indonesia menjadi tuan rumah Piala Dunia.
Pasti banyak yang broken heart di sini ya.
oke ini akan berpengaruh gak pada pilihan kalian nanti pada pilpres dua ribu dua puluh empat
2024. Saya mau ke Bang Adian dulu.
Bang Adian, ini kan Indonesia sudah batal ya menjadi tuan rumah Piala Dunia.
U20 2023.

Bahwa dua kader Anda.

Ganjar Pranowo, Gubernur Jawa Tengah, kemudian Pak Wayan Koster, Gubernur Bali.
Ini turut berkontribusi atas pembatalan itu.
Dan PDIP juga tegas menolak kedatangan dari timnas U20 Israel.
Ini publik yang kemudian menyalahkan sampai dirujak sama netizen, Bang Adian.
PDIP merasa bahwa ini akan merugikan nggak secara elektoral?
Secara elektoral kita tunggu aja nanti surveinya saudara kita ini kan.
Tapi kalau secara nilai, kita meyakini langkah ini benar.

Tim Israel datang, segala macam, apa yang akan terjadi? Rame nggak? Gelombang demonstrasi, sosial media dipenuhi dengan kebencian dan bla bla bla bla bla bla menjelang.
Tahun politik, situasi politik akan sangat panas, akan ada banyak kelompok politik yang coba menunggangi itu.
Karena isunya Israel dan Palestina, kemungkinan pergeseran isunya menjadi politik identitas.
Kira-kira seperti itu.
Ada tidak yang diuntungkan ketika itu bergeser pada politik identitas?
Mungkin. Lalu kemudian tidak terkontrol sedemikian rupa.
Terjadi kekacauan, kegentingan memaksa, lalu terjadi legitimasi untuk pemilu ditunda.
Masuklah pada perpanjangan.
Masa jabatan. Ada nggak yang diuntungkan untuk itu?
Apa yang dilakukan itu dalam konteks kemanusiaan dan sebagainya.
Walaupun tidak berangkat dari analisa tersebut.
Tanpa disadari kemudian peluang untuk menggunakan situasi untuk pemilu ditunda perpanjangan 3 periode dan sebagainya terbantahkan.
Peluang untuk kemudian isu Israel Palestina berkembang menjadi politik identitas terbantahkan.
Dalam konteks itu.
Disadari tidak disadari.
Berangkat dari analisa itu maupun bukan.
Menurut saya bangsa diuntungkan.
Nah, ini ada dia mahasiswa nih.
Boleh tidak mereka punya pendapat?
Boleh tidak mereka punya sikap?
Boleh tidak kemudian buruh semua punya sikap dan pendapat?
Boleh tidak Ganjar dan Koster punya sikap?
Yang penting dasar sikap itu memang tidak rasis.
Tidak apa.
Tidak menyerang etnis, suku, agama, dan sebagainya.
Tapi berangkat dari pertimbangan historis, ideologis, dan kemanusiaan.
Nggak ada yang salah.
Dan pernyataan Ganjar maupun Koster tidak menolak Piala Dunia loh.
Tapi menolak kehadiran timnas Israel di Bali kalau kata Koster.
Di tempat lain boleh, ya boleh.
Kalau menurut Ganjar juga sama.
Artinya tidak ada. Bahwa kemudian.
artinya tidak ada
Ganjar dan Koster dianggap oleh banyak netizen sebagai penyebab.
Alat ukurnya apa?
Mereka bukan pengambil keputusan.
Mereka berdua bukan pengambil keputusan Piala Dunia dijalankan atau tidak dijalankan.
Tapi mereka punya hak konstitusional untuk menyampaikan pandangannya.
Karena mereka kepala daerah.
Apakah mereka berpolitik?
Mereka menyampaikan sikapnya.
Informasi yang mereka dapatkan.
Sebagai kepala daerah.
Justru yang saya tanya.
Kenapa kepala daerah lain tidak bicara?
Sampaikan saya pendapatnya.
Kalau misalnya ada yang bilang di tempat saya aman, ya silahkan.
Keputusan ada di FIFA.
Presiden tetap ingin mau lanjutkan.
Koster katakan terserah presiden.
Makanya suratnya pada negara loh, pada pemerintah.
Ganjar katakan pemerintah pusatlah yang tetap putuskan.
Ketika presiden putuskan berjalan.
Sekjen katakan kita ikut arahan presiden.
dan kemudian dianggap sebagai kepala daerah
Memutuskan.
Ya salah FIFA lah.
Karena FIFA berpendapat melalui.
Menteri BUMN dan juga Ketua Umum PSSI.
Pak Erick Thohir mengatakan bahwa.
Ini ada intervensi dari dalam negeri.
Intervensinya adalah penolakan dari dua kepala daerah tadi.
FIFA itu siapa?
FIFA itu berdiri 19.
Sudah 119 tahun usianya.
Sudah berkali-kali saya sampaikan seperti ini.
Kata Pak Erick 216 negara bergabung di situ.
Lalu cuma karena dua pernyataan yang tidak ada ancaman apa pun.
Mereka mundur gitu.
Di pernyataan dua orang kepala daerah.
Dan dalam pernyataan itu alasannya kemanusiaan, ideologis dan historis.
Tanpa nada ancaman.
Tanpa bilang kita mau boikot.
Tanpa bilang kita mau demo dan sebagainya.
Tiba-tiba mereka mundur.
Artinya FIFA harusnya jujur.
Ada nggak hal lain yang membuat mereka batalkan?
Ada 208, 11 sampai 16 kira-kira anggota FIFA.
Semuanya punya lembaga intelijen.
Buka dong datanya.
Oke, ancaman keamanan.
Ancaman keamanan, kekhawatiran, kerusuhan dan sebagainya.
Kalau ada buka dong.
Mereka pasti mengambil keputusan berdasarkan basis data, informasi, dan sebagainya.
Jadi menurut TDP ini faktornya nggak tunggal?
Sebuah organisasi setua FIFA.
Dengan 200 sekian banyak negara.
Tiba-tiba membatalkan agenda dunianya.
Hanya karena pernyataan dua orang.
Yang di dalam pernyataan itu tidak ada ancaman sama sekali.
Menurut saya tidak logis.
Tapi publik kan sudah terlanjur berpendapat ya.
PDI Perjuangan tidak khawatir ya?
Bahwa ini akan menggerus elektabilitasnya Ganjar Pranowo, Bang Adi.
Dalam konteks ini kita lebih khawatir ketika.
Kita tidak bicara dia punya dampak buruk.
Terhadap bangsa.
Lebih baik kita bicara.
Dan bangsa terselamatkan dibandingkan kita diam.
Dan tiba-tiba kemudian terjadi sesuatu.
Dan kita saling menyalahkan.
Kan semuanya bisa dihitung.
Pada Pak Presiden sejak Agustus 2021.
Ada data dari Lemhanas melalui FGD-nya.
Ada data dari BIN dan sebagainya.
Itu kan bisa kemudian kita bertimbang-timbang.
Saya punya pertimbangan, jangan.
Dia punya pertimbangan, jangan.
Presiden bilang jalan, ya kita ikut jalan.
Ketika presiden bilang jalan.
Itu loh. Kalau menurut saya.
FIFA lah yang kemudian.
Tidak menganggap kita sebagai sebuah negara yang berdaulat.
Saya mau ke Bang Habib. Bang Habib, menurut Gerindra ini
Bangsa ini diuntungkan dengan batalnya.
Piala Dunia di Indonesia.
Kita menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Seperti yang tadi disampaikan oleh Bang Adian?
Maksudnya gimana pertanyaan Anda?
Iya, apakah kemudian bangsa ini diuntungkan?
Tidak jadi datang ke Indonesia dan kita tidak menjadi.
tuan rumah piala dunia u dua puluh dua ribu dua puluh tiga
Saya nggak ngerti ya.
Apa yang jelas kan.
Kalau sikap Gerindra.
Jangan sampai persoalan gagalnya.
Penyelenggaraan Piala Dunia.
Justru membuat kita.
Terpecah belah. Kita gontok-gontokan.
Kita saling salah menyalahkan.
Kita saling serang menyerang.
Itu tentu tambahan masalah lagi.
Tentu kita semua menyesalkan.
Kita nggak jadi.
Tuan rumah Piala Dunia ini.
Semua pihak saya pikir sama ya.
Menyesalkan kita nggak jadi.
Tuan rumah Piala Dunia.
Tapi yang lebih bahaya lagi.
Kalau gara-gara tidak jadi Piala Dunia ini.
Kita malah terpecah belah sebagai bangsa.
Jadi udah benar ya?
Udah bener gimana?
Saya ngomong satu sisi kita menyesalkan.
Kok mau diuntungkan atau tidak? Semua menyesalkan.
Kita tidak jadi tuan rumah Piala Dunia.
Di sisi lain jangan sampai ini.
Pemecah belah antar kita.
Kok tadi bisa ambil kesimpulan sudah.
Makanya saya tanyakan tadi kan.
Kita jangan saling salah menyalahkan.
Jadi kesimpulannya bagi Gerindra bagaimana?
Apakah kemudian apa yang Saya sudah katakan.
Kita semua menyesalkan.
Kita batal jadi.
Tuan rumah Piala Dunia.
Jadi tidak ada yang diuntungkan?
Jadi bangsa ini tidak diuntungkan? Apa diuntungkan?
Diuntungkannya dari kita semua menyesalkan.
Oke, oke, saya mau ke Bang Adi.
Bang Ade, apakah kemudian memang bangsa ini diuntungkan?
Apakah kemudian bangsa ini diuntungkan?
Ketika kemudian batal menjadi.
tuan rumah piala dunia u dua puluh dua ribu dua puluh tiga
Tadi kan sebenarnya data-datanya sudah disajikan ya.
Berapa besar kerugian yang kita.
Emban akibat dibatalkannya.
Ini paling tidak.
Kita sudah bicara ekonomi.
Uang yang keluar sudah berapa banyak.
Bahkan kalau kita bicara tentang para
Fans sepak bola.
Ya, ini adalah sebuah kesempatan yang luar biasa kan.
Bisa menyaksikan sebuah ajang.
Langsung di Indonesia.
Para pemain sendiri juga sudah mengakui bersedih.
Mereka seperti kehilangan harapan.
Bahwa cita-cita mereka akhirnya.
Tapi yang terpenting di sini menurut saya begini.
Yang dikatakan oleh Bung Adian tadi.
Adalah berdasarkan asumsi asumsi.
Tertentu yang mungkin saja benar.
Saya tidak ingin.
Membantah apakah benar ada ancaman keamanan.
Di sini. Kita tidak melihat.
Data semacam itu, tapi mungkin.
Bung Adian atau barangkali PDIP.
Punya data-data semacam itu.
Tapi yang jelas di.
Ruang publik itu tidak pernah.
Yang kita tahu sebagai orang di luar ini.
Semua adalah, dan saya rasa para mahasiswa.
Atau para penonton hanya tahu bahwa.
Sebetulnya semua berjalan.
Sampai 2 bulan sebelum Piala Dunia itu.
Ketika 2 bulan sudah mau berlangsung.
Itu tiba-tiba saja.
Pak Wayan Koster ya. Walaupun.
Suratnya Pak Wayan Koster itu tidak cukup meledak.
Pak Ganjar Pranowo beberapa hari kemudian.
Dan itulah yang kemudian.
Meledakkan ini semua.
Apakah FIFA mengambil keputusan?
Berdasarkan itu atau tidak, kita nggak tahu.
Tapi yang jelas kronologinya begitu.
Jadi Pak Ganjar.
Membuat pernyataan bahwa.
Sebaiknya Israel ditolak.
Selanjutnya FIFA menyatakan bahwa.
Dibatalkan menjadi tuan rumah.
Nah, kalau kronologinya semacam itu.
Menjadi sangat wajar bahwa orang kemudian.
Pernyataan Pak Ganjar tersebut.
Dan ingat, Pak Ganjar tuh sama sekali.
Dan Pak Wayan Koster tidak menyebut.
Soal yang tadi disebut oleh Bung Adian sebenarnya.
Hanya murni menyebut soal.
Bukan, enggak. Kenapa timnas Israel?
Ingat ya, timnas Israel sebetulnya sudah kita ketahui.
Akan menjadi salah satu peserta.
Sejak setahun yang lalu.
Tapi kalau sekarang tiba-tiba.
Bulan sebelum hari H itu dibatalkan.
Harusnya ada alasan yang jelas kan.
Kenapa sekarang tiba-tiba?
PDIP atau Ganjar atau Koster.
Itu menyatakan sebagai kita menolak Israel.
Nah, penjelasan yang diberikan.
Yang saya ingat dari Pak Ganjar adalah.
Karena ini sesuai dengan amanat.
Dan kemudian itu kaitannya sama.
Jadi kaitannya adalah.
Dengan sesuatu yang amanat.
Pak Bung Karno.
Kalau saya nggak salah.
Sekitar 60 tahun yang lalu.
Jadi itu yang kemudian.
Karena ini menjadi ramai.
Dan Pak Ganjar adalah seorang gubernur.
Jawa Tengah loh.
Yang sebetulnya tidak terlalu relevan untuk mengeluarkan sikap.
Ini beda dengan Pak Wayan Koster.
Yang adalah gubernur Bali.
Sementara Pak Ganjar adalah seorang.
Gubernur Jawa Tengah.
Venue-nya adalah di Solo.
Dan di Solo ada Gibran, Mas Gibran.
Mas Gibran menyatakan dia sih nggak ada masalah.
Jadi pernyataannya Mas Ganjar menolak.
Kedatangan timnas U20 Israel itu.
Ini adalah bentuk tes uji loyalitas.
Atau Mas Ganjar dikorbankan?
Nah, itu menjadi ramai di situ.
Pertanyaan besarnya kan begini.
Kenapa Ganjar ya yang harus bicara semacam itu?
Misalnya kalau saya mau berandai-andai.
Kenapa enggak Ibu Puan?
Yang adalah ketua DPR kan.
Yang pasti lebih strong.
Kalau dia menyatakan itu.
Kenapa Pak Ganjar?
Dan kalau kita baca di.
Majalah Tempo itu kan digambarkan.
Di sana bahwa selisih antara.
Pernyataan Pak Koster ke Pak Ganjar.
Itu ada selisih sekitar 8 hari.
Kalau nggak salah.
Jadi tidak langsung tuh.
Jadi pada tanggal 13 katanya.
Bu Mega menginstruksikan Mas Utut.
Besoknya Pak Koster.
Hari kemudian baru Pak Ganjar.
Jadi ada selisih 8 hari.
Di mana Pak Ganjar seperti.
Mas Ganjar seperti menimbang-nimbang mereka.
Perlu atau tidak mengeluarkan pernyataan tersebut.
Yang akhirnya dia putuskan dikeluarkan.
Jadi ini tes uji loyalitas menurut
Sehingga wajar dong.
Sehingga wajar kalau kemudian orang.
Berspekulasi, paling tidak menganalisis.
Berspekulasi, membayangkan bahwa.
Hanya Mas Ganjar.
Yang diminta untuk mengeluarkan.
Pernyataan ini dan bukan.
Tokoh tokoh PDIP yang lain.
Barangkali karena ya memang.
Untuk menguji seberapa loyal dia terhadap.
Yang negatifnya, yang sisi yang lainnya.
Adalah bahwa jangan-jangan.
Memang ada orang-orang.
Yang nggak suka dengan Mas Ganjar.
Dan kita kan juga nggak mau menutup.
Mata dari kenyataan bahwa.
Sebetulnya sulit sekali Mas Ganjar ini.
Untuk maju jadi capres.
Ini, nah sehingga di situlah timbul.
Dugaan bahwa jangan-jangan.
Ini memang dalam rangka menjebak.
Oke, saya mau tanya ke Bang Adian menanggapi ini tadi.
Menanggapi yang mana menjebak?
Yang tadi, apakah jangan-jangan ini adalah
Bagian dari tes uji loyalitas dan.
Jangan-jangan ini ingin menjebak Mas Ganjar.
Pak Ganjar, Pak Koster itu.
Pernah menjadi anggota DPR.
Pernah memiliki jabatan-jabatan lain.
Dan sekarang menjadi gubernur.
Tidak perlu kita ragukan.
Sedemikian banyak dari banyak jebakan politik lainnya.
Dan saya pikir dia tidak dijebak.
Dia dengan sadar, makanya sampai sekarang dia tidak membantah itu.
Sekalipun dia tidak membantah.
Dia cuma bilang nanti akan terbuka kebenarannya.
Itu saja yang dia sampaikan.
Nah, yang menurut saya bisa nggak sih?
Kita masuk pada ruang logika saja.
Saya selalu membayangkan hampir setiap malam.
Ini Ganjar dan Koster ini berdua.
Seolah-olah itu membuat 216 negara ini mundur gitu.
Ini logikanya di mana?
Seolah-olah 216 negara ini.
Gemetar ngeliat Ganjar sama Koster.
Walaupun omongan mereka juga bilang.
Tim Israel jangan datang ya.
Nggak ada ancaman apa pun.
Gitu loh. Kok tiba-tiba begini?
Oh, nggak logis ini.
Menurut saya tidak logis.
Ini mempermalukan FIFA sendiri.
Kalau Bung Ade bilang Spartan.
Ya partainya mereka berdua gitu loh.
Orang melawan 216 negara.
Dengan seluruh pasukannya.
Dengan seluruh aparat keamanannya.
Dan seluruh rakyat, ya kira-kira seperti itu.
Apa iya sedahsyat itu Ganjar?
Atau dia dikambing hitamkan.
Oleh sebuah gerakan lain.
Yang mungkin mau mencuri momentum politik.
Itu siapa maksudnya?
Saya tidak tahu.
Dari tadi pagi saya baca betul pernyataan Pak Koster.
Saya sampai ambil suratnya, saya baca betul.
Pak Ganjar. Gak ada sesuatu yang istimewa.
Tim Israel janganlah datang ke Bali.
Bali loh, kata Koster.
Bukan ke Indonesia, ke Bali.
Ganjar juga cuma bilang standar seperti itu.
Gak ada ancaman.
Gak ada intimidasi.
Nggak ada bilang kami akan boikot.
Kami akan demonstrasi.
Sangat intelektual bahasanya.
Bobotnya memang bobot seorang gubernur gitu.
Yang saya takutkan begini.
Ketika kita benarkan orang mencaci maki.
Membuli orang lain karena pernyataan.
Kita jadi menghakimi orang lain.
Dan berlaku diktator tanpa kita sadari.
Lebih baik kita periksa.
Salahnya di mana pernyataan mereka?
Kalau nggak ada, biarkan, itu hak mereka.
Orang selalu katakan begini.
Saya tidak setuju pendapatmu.
Tapi hakmu untuk menyampaikan pendapat itu akan saya bela sampai mati.
Kira-kira seperti itu gitu. Bukan kita caci maki.
Apa pun yang dikatakan oleh Mas Ganjar.
Sekarang diserang ya oleh publik ya.
Ini sebetulnya merugikan ya berarti.
Untuk elektoral Mas Ganjar.
Dan tiket pencapresan yang juga belum pasti.
Oh iya, saya seperti dikatakan tadi.
Saya anggota dewan pembinanya ya.
Dan sekarang ini sudah berulang kali.
Saya dikontak, dihubungi oleh.
Berbagai orang yang menyatakan.
Saya mundur aja deh, saya nggak jadi dukung Ganjar.
Kalau kita baca berbagai.
Medsos tadi dikatakan kan.
Instagramnya Mas Ganjar itu diserbu oleh.
Nggak tahu berapa ribu katanya tadi ya.
Atau banyak di antaranya yang menyatakan.
Tidak lagi menjadi pendukung Ganjar.
Jadi jelas walaupun saya.
Kita memang harus menunggu hasil.
Survei berikutnya ya.
Tapi kalau ini sih buat Mas Ganjar jelas.
Sesuatu yang merugikan.
Dan sayangnya seperti saya katakan tadi.
Saya adalah pendukung Ganjar.
Dan saya merasa bahwa sampai saat ini.
Ganjar adalah kandidat terbaik.
Untuk jadi presiden di Indonesia ya.
Ini bisa berdampak.
Sangat serius terhadap.
Dan juga mungkin terhadap PDIP.
Mas Burhan, bagaimana kemudian
Peristiwa pembatalan Indonesia menjadi
Tuan rumah Piala Dunia ini? Apakah memang
Berdampak serius terhadap elektoralnya.
Ganjar Pranowo dan juga PDI Perjuangan.
Meskipun belum ada datanya ya Mas ya.
Tapi ini kan publik sebegitu.
Netizen ini merujak di Instagramnya Mas Ganjar.
Kemudian ke PDI Perjuangan gitu.
Dari situ aja masih udah bisa tergambar gak sih?
Survei telepon yang kami lakukan.
Secara representatif tanggal 22.
Sampai 27 Maret.
Nah, tentu ada kelemahan.
Karena tidak bisa mewakili seluruh.
Rakyat Indonesia, tapi setidaknya data.
BPS, mereka yang punya HP.
Nah, dari survei yang kami lakukan.
Itu ada temuan menarik.
Itu pada dasarnya setuju.
Tetap diadakan di Indonesia.
Meskipun dengan resiko.
Harus mendatangkan Israel.
Tergantung simulasi pertanyaannya.
Tetapi 8 simulasi yang kami pakai.
Itu semuanya menemukan mayoritas masyarakat setuju.
Boleh datang karena bagian dari.
Peserta yang lolos kualifikasi.
Nah, ini menarik karena.
Waktu kami melakukan survei itu.
Ruang publik itu diisi oleh suara penolakan.
Dan bukan hanya dari PD Perjuangan.
Tapi juga dari PKS.
Dari PAN, termasuk dari Ormas Islam.
Seperti Muhammadiyah atau MUI.
Suara penolakan itu minoritas.
Tergantung jenis simulasinya.
Nah, pertanyaannya apakah suara penolakan.
Itu punya dampak terhadap.
Pdi Perjuangan atau Ganjar.
Kita punya pertanyaan.
Pemilu 2019 memilih siapa.
Nah, mereka yang memilih.
Dalam survei kami yang mengaku.
Di pemilu terakhir.
Itu ternyata sebagian besar setuju.
Israel tetap datang.
Jadi artinya ada gap antara aspirasi.
Elit dengan basis konstituen.
Nah, siapa yang
Siapa yang menolak kehadiran Israel?
Sebagian besar adalah mereka yang.
Mengaku memilih PKS dan PAN dan P3.
Penolakan itu memang ada.
Resonansinya, tetapi di kalangan basis.
Partai-partai Islam tadi.
PKB pun mayoritas setuju. Tetapi.
Tiga partai Islam ini dalam survei kami.
Itu menolak kehadiran Israel.
Nah, berikutnya kita juga punya pertanyaan.
Capres siapa yang akan.
Ibu bapak pilih jika pemilu
Diadakan pada saat survei dilakukan.
Nah, lagi-lagi menarik temuannya.
Mereka yang mengaku memilih.
Menolak kehadiran Israel.
Tetapi yang mengaku akan memilih.
Tetap setuju Israel hadir.
Karena mereka merasa.
Israel itu adalah peserta.
Yang lolos kualifikasi Piala Dunia.
Jadi lagi-lagi yang ingin saya katakan adalah.
Antara aspirasi elit dengan basis.
Masanya. Nah, pertanyaannya apakah
Setuju, yang kebetulan mengaku akan memilih.
Pdi Perjuangan atau Ganjar.
Kemudian melampiaskan kekecewaan ke yang lain.
Saya tidak tahu karena surveinya.
Dilakukan sampai tanggal 27 Maret.
Dan apakah eskalasi?
Kekecewaan itu membesar.
Yang tetap setuju.
Israel hadir. Asumsinya.
Saat itu Piala Dunia tetap berlangsung.
Ternyata kan beberapa hari kemudian.
Ada keputusan FIFA yang mengatakan.
Jadi belum tahu siapa yang dapat untung dan dapat rugi ya?
Meskipun ada beberapa analis.
Yang mengatakan kemungkinan.
Merasa kecewa dengan statement PDI Perjuangan.
Kemudian melampiaskan kekecewaan.
Dengan memilih calon yang lain.
Misalnya ke Pak Prabowo itu make sense.
Justru aneh kalau.
Kecewa terhadap statement Ganjar.
Pada dasarnya udah menolak. Basis masanya.
Juga demikian.
Cuma lagi-lagi ini kan spekulasi.
Kita tunggu dulu.
Saya mau tanya, Anies pernah menolak?
Bukan, maksud saya.
Belum pernah ada pernyataan.
Belum pernah ya. Jadi
Kalau kita kan ada pertanyaan.
Jika pilpres diadakan hari ini.
Siapa yang ibu bapak pilih.
Mayoritas pendukung Anies menolak.
Nah, itu yang kemudian membuat Anies dia diem saja kan.
Ngapain? Karena suaranya udah terrepresentasi.
Oleh penolakan misalnya segmen pemilih.
Dan lain sebagainya.
Rumit karena terus terang.
Ada banyak hal.
Banyak variable yang kita tidak tahu persis.
Apa yang disampaikan Bung Adian.
Atau Bung Ade tadi itu menambah komplikasi.
Tapi buat pemilih itu.
Sederhana mereka melihatnya.
Jadi yang disampaikan oleh Bung Adian.
Mungkin sebagian dianggap asumsi.
Tetapi yang sudah pasti adalah satu.
Tuan rumah dibatalkan.
Dua, hitung hitungan soal kerugian.
Meskipun kita bisa berdebat ya.
Apa betul sampai sekian triliun?
Tapi paling tidak kan sudah ada nih.
Ongkos yang harus dibayar.
Nah, pertanyaannya, publik ini menyalahkan siapa?
Nah, ini bagian dari misteri yang kita harus tunggu.
Karena surveinya belum ada.
Basis pemilih Ganjar bisa beralih ke Prabowo.
Gerindra melihat peluang itu nggak?
Ya, kita nggak sepragmatis itu ya.
Soal kehidupan berbangsa dan bernegara.
Beyond ya, jauh di atas.
Saya tapi perlu sampaikan bahwa.
Sikap Gerindra adalah tegak lurus.
Loyal kepada pemerintah, sikap pemerintah.
Piala Dunia ini kan under 20.
Sudah sejak lama diputuskan.
Ada proses kualifikasi dan lain sebagainya.
Dan itu pun ya.
Palestina sendiri yang menyampaikan.
Sebagai hasil dari.
Bukan dia diundang begitu saja.
Tidak mengurangi dukungan Indonesia.
Duta besar tersebut sehingga.
Kita semakin yakin bahwa kita memang.
Tegak lurus pada keputusan pemerintah.
Dalam hal ini ya.
Menyelenggarakan Piala Dunia ini.
Pemilu ini masih hampir setahun lagi ya.
Kalau dibilang game changer.
Dan di atas soal kontestasi pemilu.
Ada hal-hal besar yang menurut kita.
Ya kan perlu kita.
Jadikan topik untuk kontestasi ini.
Masa sih game changer?
Karena soal FIFA doang gitu kan ya.
Kita enggak lah. Jadi.
Kalau perintah Pak Prabowo jelas.
Ke saya tadi yang saya pertama.
Sampaikan. Kita jangan terpecah-pecah.
Kita mau Piala Dunia kita udah ribut, ya kan.
Gagal pun kita mau ribut-ribut lagi.
Ngapain kita buang waktu?
Yang paling penting adalah.
Udahlah, sekarang kita cari evaluasinya.
Seperti apa, cari.
Dampaknya ini seperti apa ke depan.
Otoritas olahraga kita.
Tapi kalau dapat berkah elektoral masa nggak bersyukur?
Masa kalau dapat berkah elektoral.
Makanya kadang-kadang teman-teman ini.
Seolah-olah kita sepragmatis itu gitu.
Itu kan kata pengamat.
Kemungkinan mungkin ada pergeseran.
Kita harus tetap mengedukasi publik.
Ya, Bang Adian, bahwa.
Ada gap perbedaan.
Kepentingan elit dengan suara di publik.
Tadi yang disampaikan oleh Mas Burhan dari hasil surveinya.
Jadi ada perbedaan pandangan.
Antara elit dengan publik.
Menanggapi soal kedatangan timnas U20 Israel.
Dan itu terpotret dari hasil survei.
Sebenarnya kan banyak yang kita sampaikan.
Termasuk saya tadi itu lebih banyak.
Lebih besar presentasenya dengan pengandaian.
Dalam bentuk asumsi-asumsi ya.
Misalnya begini, kalau misalnya saya contohkan.
Memangnya kalau timnas Israel datang ke Indonesia.
Yang dibawa bolanya.
Ada konflik yang itu terbawa.
Mungkin publik melihat sebatas bolanya yang dibawa.
Atau kaosnya yang dibawa.
Atau simbol-simbol kesebelasannya yang dibawa.
Kalau berhenti di situ.
Tapi kalau kemudian konflik dia ikut terbawa bagaimana?
Siapa yang bertanggung jawab terhadap itu?
Tapi maksud saya kalau menjawab apakah ada.
Gap tadi ya bisa saja.
Kita melihat lebih.
Wah, kalau ini gimana, kalau ini gimana segala macam.
Faktor yang kita hitung lebih banyak.
Dan sampai saat ini memang.
Tidak ada satupun kata dari Ganjar dan Koster.
Tidak ada gitu loh.
Jadi jangan kemudian dia cuma menolak satu negara.
Oke, jangan dijadikan alasan bahwa dia menolak semuanya.
Saya mau ke Bang Ade.
Tapi dijawabnya nanti dulu bahwa ada.
Pergeseran tadi basis pemilih.
Ganjar yang mungkin ke Prabowo Subianto.
Melihat tadi ada gap.
Antara kepentingan elit dengan suara publik.
Ini bagaimana tanggapan dari relawannya Ganjar?
tapi kita harus jeda terlebih dahulu
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.